Dan kita ke informasi lainnya, tersangka kasus suap pembangunan PLTU Riau 1, Eni Maulani Saragih, kembali diperiksa Komisi Pemberantasan Korupsi.
Namun saat datang, Eni enggan menjawab terkait proses pemeriksaan dirinya hari ini.
Eni Maulani Saragi datang ke gedung KPK pada Rabu pagi dan tidak ada komentar yang diberikan Eni saat datang ke Gedung Merah Putih.
Namun pemeriksaan Eni hari ini masih terkait dengan kasus suap pembangunan PLTU Riau I.
Eni telah ditetapkan menjadi tersangka dalam kasus ini karena berperan menerima suap dengan total 4,8 miliar rupiah dari pengusaha Yohanes Koco dalam proses pembangunan PLTU Riau.
Sementara itu, Komisi Pemberantasan Korupsi segera akan memulai persidangan kasus ini dan KPK telah melimpahkan berkas salah satu tersangka.
Yaitu Yohanes Budi Sutrisno Koco dan Yohanes Koco ini ditangkap bersama dengan Eni 13 Juli lalu dalam operasi tangkap tangan.
Yohanes diduga turut serta dalam pembahasan jatah fee.
Dalam proyek senilai 12,8 triliun itu.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski di gedung KPK Jakarta. Selamat siang, Edo.
Edo, sejauh ini bagaimana hasil pemeriksaan terhadap Eni Saragih yang dilakukan oleh KPK pada hari ini?
Selamat siang Alfian, kalau bicara proses pemeriksaan atas nama Eni Maulani Saragih yang tadi pagi hari tadi datang untuk diperiksa kembali KPK.
Ini memang belum ada kelanjutan atau pemeriksaan sampai sejauh ini belum selesai.
Namun dipastikan kedatangan Eni kembali ke Gedung Merah Putih pada hari ini terkait dengan pemeriksaan kasus pembangunan.
Kasus suap pembangunan PLTU Riau I.
Sementara itu dapat diinformasikan juga Alfian, selain pemeriksaan Eni yang sebenarnya ada di luar jadwal pemeriksaan hari ini,
KPK sesuai dengan jadwal pemeriksaan yang diumumkan pada hari ini akan memeriksa Direktur PT Smelting Indonesia.
Untuk tersangka Idrus Marham.
Ini masih terkait juga dengan kasus suap pembangunan PLTU Riau I.
Dan penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi mengagendakan pemeriksaan Direktur PT Smelting Indonesia Prihadi Santoso.
Diperiksa untuk melengkapi berkas penyidikan mantan Menteri Sosial Idrus Marham dalam kasus suap PLT Riau I.
Seperti kita ketahui sejauh ini dalam kasus suap PLTU Riau I.
KPK telah menetapkan tiga orang tersangka atas nama Eni Saragih.
DPR RI Idrus Marham selaku mantan Menteri Sosial.
Yang saat itu diduga atau disangkakan juga berinteraksi bersama dengan Eni Saragi saat menerima suap.
Dengan total sebesar 4,8 miliar rupiah itu.
Dan satu lagi adalah pemberi suap ataupun orang yang mengatur jatah fee dari proyek senilai 12,8 triliun tersebut.
Yaitu adalah Jonas Koco yang merupakan dari pihak swasta.
Dan informasi terbaru juga, Alfian, yang disampaikan kemarin oleh KPK.
KPK akan segera menggelar proses.
Persidangan dalam kasus PLTU Riau ini sendiri dalam waktu dekat.
Karena memang berkas kasus atau berkas kasus dari atas nama Johannes Koco ini sudah dilimpahkan.
Dan artinya dalam waktu dekat persidangan akan segera dimulai.
Dan nantinya diperkirakan persidangan nanti akan menghadirkan tersangka-tersangka lainnya.
Seperti Eni Saragih itu sendiri dan juga Idrus Marham beserta beberapa saksi-saksi.
Yang sampai sejauh ini pun sebenarnya masih diperiksa KPK untuk kembali melengkapi berkas pemeriksaan atas nama Idrus Marham maupun Eni Saragih.
Untuk kemudian nanti ke depannya akan dilimpahkan saat sudah lengkap begitu.
Untuk kemudian disidangkan sesegera mungkin oleh pihak KPK.
Dan sejauh ini Alfian, kita masih menantikan informasi terbaru dari pihak KPK.
Terkait dengan pemeriksaan dua orang terkait dengan kasus suap PLT Riau itu sendiri.
Yaitu adalah Eni Saragih dan juga Direktur PT Smelting Indonesia atas nama Prihadi Santoso.
biasanya kpk akan menjelaskan
Akan mengumumkan hasil pemeriksaan yang berlangsung dari pagi hingga siang hari ini, Alfian.
Ya, Edo, selain Eni Saragih sendiri, apakah ada rencana juga pada hari ini?
Idrus Marham juga akan datang ke KPK untuk dimintai keterangannya?
Ya, Alfian, kalau di jadwal resmi tidak ada nama Idrus Marham yang dijadwalkan untuk diperiksa.
Untuk memperkuat berkas pemeriksaan siapa pun itu.
Namun nampaknya saat ini KPK masih.
Berusaha untuk mendatangkan salah satu orang yang ingin diperiksa juga sebagai saksi.
Yaitu adalah Direktur Utama PLN itu sendiri.
Namun sejauh ini belum terkonfirmasi sebenarnya Alfian dalam jadwal pemeriksaan yang diumumkan.
Hanya saja kemungkinan-kemungkinan kedatangan pemeriksaan-pemeriksaan lanjutan.
Atas nama orang-orang yang memang dianggap bisa atau bisa digali keterangan terkait dengan kasus ini.
Itu masih mungkin terjadi.
Namun nampaknya pada hari ini pemeriksaan terkait dengan PLT.
Suap pembangunan PLT Riau I ini fokus di dua nama yang saya sebutkan tadi.
Yaitu adalah Eni Saragi dan juga Prihadi Santoso itu sendiri, Alfian.
Baik, terima kasih.
Edo Ekariski melaporkan langsung dari Gedung KPK Jakarta.